Kalau saya meyakini dan optimis tidak akan ada pernah jalan buntu.
Hanya semuanya itu kan itu harus pada timing yang tepat.
Tapi yang pasti apa yang dan Mas AHY lakukan ini merupakan salah satu apa namanya tuh jalan untuk bisa menuju ke sampai ke situ.
Sampai ini ya insya Allah mudah-mudahan apa yang menjadi mimpi Pak SBY bisa menjadi kenyataan.
Saling menjemput, dijemput, bahkan kemudian disambut oleh Presiden ke-8.